Calon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberikan pembekalan kepada seluruh relawannya di DKI Jakarta.
Dalam acara ini tidak tampak kehadiran Cawagup Sandiaga Uno.
Ada sekitar 1.000 relawan pendukung Anies hadir di Maria Convention Hall, Jakarta Timur.
Untuk memberikan dukungan.
Masa relawan berasal dari seluruh DKI, termasuk Kepulauan Seribu juga turut hadir.
Dua, selain pendukung, masa relawan akan diberi pembekalan tentang program kerja.
Dan juga visi misi Anies Sandi selama masa kampanye.
Anies membakar semangat masa relawannya dengan melarang penggunaan politik uang.
Dan juga menghindari kampanye hitam kepada lawan politiknya.